Sudah sejauh mana sobat melangkahkan kaki di tanah Indonesia?
Sapaan hangat dalam beragam bahasa.
Melihat kerajinan yang tekun disusun dengan indahnya.
Mengenal adat leluhur yang menghiasi setiap wastra Nusantara.
Selalu ada pesan dalam setiap perjalanan.
Menjaga ingatan terhadap peradaban budaya kita yang begitu mengesankan.
Basengat Kak Jubata arus.
Sobat Rupiah, sekarang kita udah sampai di Kabupaten Sintang, Kalimantan Barat.
Setelah tadi kita udah menyusuri sungai dan melewati jalan setapak,
Meskipun di sini cuacanya cukup panas,
Tapi pemandangannya luar biasa indah sekali, Sobat.
Dan kali ini kita mau ketemu langsung dengan para artisan atau perajin wastra.
Karena katanya Sintang ini adalah salah satu daerah penghasil tenun ikat khas suku Dayak.
Yang katanya cuma bisa dilakuin oleh perempuan.
Semoga bisa tanya banyak dan ikut langsung di proses pembuatannya.
Saya dengar-dengar di sini adalah salah satu daerah penghasil tenun ikat khas Dayak ya, Kak.
Iya, di sini juga ada salah satu pengrajin kami.
Beberapa proses pewarnaan, beberapa terkadang kita inovasi pewarnaan.
Kita kadang di sini sama pengrajin.
Oh, kalau proses pengerjaannya sendiri itu biasanya berapa lama, Kak, untuk tenunnya?
Bisa 3 sampai 3 minggu atau sampai 1 bulan.
Tergantung apa juga yang dibuat, shawl atau kumbu atau kebat.
Kalau dari ciri khasnya sendiri itu biasanya kayak gimana ya, Kak?
Dari motif, misalnya di sini itu ada motif tiang kebu.
Tetapi memang motif sekarang itu memang dia bisa bersama motif tiang gebu misalnya.
Tetapi dari versi setiap pengrajin itu biasanya berbeda-beda.
Dan ada juga ciri khasnya juga untuk pewarnaan.
Nah, kita beberapa pewarnaan juga itu kita menggunakan semua ya bahan alami.
Misalnya kayak daun engkerebang.
Nah, Dondang Kerbang itu tuh yang ada hanya di Kalimantan.
Terutama di hutannya Kalimantan karena dia tumbuh liar ya. Itu.
Saya mau coba untuk proses pembuatannya gitu, kira-kira boleh nggak ya?
Soalnya gini dulu ya.
Kepercayaan-kepercayaan dan filosofi dari nenek moyang dulu gitu.
Kalau bunga sedang tidak datang bulan, tidak apa-apa kita melihat proses pewarnaannya ya.
Ini ada bunga mau apa? Lihat.
Pewarnaan yang dari.
Cupai. Iya. Biasanya harus penuh nggak, Bi, kalau buat ambil daunnya? Iya, sampai penuh. Oh, biasanya Bibi kalau ambil berapa?
Lama dong? Kalau daunnya banyak itu udah lama, paling sejam. 1 jam?
Masih jauh ya, Bi? Nah, ini daunnya.
Oh, jadi semua pohon yang ada di sini tuh daunnya sama semua ya, Bi?
Enggak juga, banyak yang lain. Tapi kalau pilihnya harus hati-hati. Oh.
Kita pilih yang ada buah merahnya ini, Bi.
Petik yang gini, dupa itu harus dipenuhkan dengan daun ini.
Iya, Bibi sana dulu ya, cari daunnya lagi.
Capek juga ya sobat. Aku udah muter-muter di setiap pohon di sini. Tapi aku baru dapat segini.
Udah cukup belum sih, Bi? Sudah. Udah.
Bi, ternyata capek juga ya ngumpulin daun sebanyak ini.
Jalannya. Iya sih, Bi. Setelah ini kita ngapain, Bi?
Biasanya satu cupai kayak gini bisa untuk berapa helai kain, Bi?
Daun engkrebeg ini biasanya menghasilkan warna apa, Bi?
Untuk prosesnya sendiri gimana Bi biasanya? Ini.
Ini digabung ke situ baru diaduk-aduk-aduk sampai ada buihnya gitu.
Nanti air rebusannya dicampur sama ini gitu.
Berarti saya harus rebus ini dulu, baru nanti dicampur. Iya, nanti bawang rebus.
Berapa banyaknya biar bunga nanti tinggal nyampurnya aja.
Aku bingung, ini tuh dituangnya bareng atau kepisah ya?
Ini kayaknya kita tuang aja kali ya. Gimana Bunga, bisa nggak? Bi, saya lupa Bi, yang ini tadi gimana ya Bi? Yang ini? Yang itu.
Masukkan cuma daunnya nih. Hampir aja tadi dimasukin. Cuma daunnya itu aja dulu. Ini aja, Bi. Ini nunggu udah.
Mendidih nanti baru dimasukkan. Mudah diangkat ke dalam baskom.
Kalau udah mendidih, dituang ke dalam baskom nanti.
Dituangkan. Semuanya ini, Bi. Iya. Ini tadi apa ya? Jangau ya, Bi? Jangau ya.
Ini air temas nih dituangkan juga. Ini yang air temas tadi. Aduknya berapa lama, Bi?
Sampai berbuih. Oh, sampai buih.
Boleh saya coba bantu, Bi?
Tolong Bunga bantu Bibi ya. Iya, Bi. Langsung dicelup aja, Bi. Iya. Bibi tiap hari.
Celup kayak gini, Bi. Iya. Iya, Kak. Bunga ini simpan ke belakang dulu ya, besok kita jemurnya. Oh.
ini di rendam aja berarti iya iya ini di rendam aja berarti iya iya ini di rendam aja berarti iya iya
Cari bibi yang kemarin mau melanjutkan proses pewarnaan.
Ya. Mau melanjutkan proses pewarnaan sama Bibi yang kemarin, Bu?
Oh, Bibi yang kemarin udah ke ladang tadi pagi.
Oh, jadi untuk prosesnya nanti sama siapa, Ibu?
Iya, semuanya di sini bisa semua nenun.
Karena dia ke ladang, saya itu juga nenun juga.
Nenun mutik tiang kebo.
Kalau motif yang nggak boleh ditenun itu ada nggak sih, Mak?
Ada, soalnya ada orang yang udah menenun, dia itu meninggal.